Kenaikan tarif listrik bagi pelanggan 3000 volt ampere ke atas.
Disetujui oleh Presiden untuk menyelamatkan kondisi keuangan PT PLN.
Dengan kenaikan harga minyak mentah Indonesia,
Perlu dilakukan penyesuaian tarif listrik.
Jika tidak ada tambahan kompensasi dari pemerintah,
Maka pada Desember 2022 diproyeksikan arus kas operasional PLN akan defisit.
Hingga Rp71,1 triliun.
PLN juga perlu menjaga rasio kecukupan kas operasi.
Untuk mampu membayar pokok dan bunga pinjaman yang diambil PLN di tahun 2020.
Senilai total 24,7 triliun rupiah sampai Juni 2000.
Namun belum diketahui berapa besaran penyesuaian tarif.
Dan kapan diperlakukannya.
Presiden atau kabinet sudah menyetujui.
Kalau untuk berbagi beban untuk kelompok rumah tangga yang mampu.
Yaitu direpresentasikan dengan mereka yang
Langganan listriknya di atas 300 VA, 3000 VA.
Boleh ada kenaikan tarif listrik.
Saat ini rumah tangga meliputi 5 golongan, yakni 900 volt ampere,
Volt ampere, 2200 volt ampere, dan 3500 volt ampere ke atas.
Kenaikan berlaku untuk tarif listrik 3.500 volt ampere ke atas.